Laga final Piala Presiden 2018 antara Persija dan Bali United.
Menyedot perhatian pecinta sepak bola tanah air.
Khususnya para pendukung Persija atau Jakmania.
Pertandingan final yang akan berlangsung di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Sabtu malam ini juga akan dihadiri oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dan jajaran petinggi negara lain.
Karena itu pengamanan di Stadion GBK pun dimaksimalkan.
Tambahan personel keamanan gabungan dari total 6.000.
Menjadi 9.000 personel dilakukan guna mengantisipasi lonjakan jumlah supporter.
Yang akan menonton pertandingan di GBK.
Dengan daya tampung sekitar 76.000 orang,
Bisa dipastikan kursi penonton akan terisi penuh.
Karena tiket yang dijual secara online dan offline sudah habis.
Pengelola Stadion Utama Gelora Bung Karno berharap para pendukung klub.
Yang berlaga dapat menjaga ketertiban dan kenyamanan baik di area dalam maupun luar stadion.
Seperti dua pertandingan sebelum ini juga, dan sebelum masuk ke sini sudah dihimbau sekarang hashtag jaga GBK.
Sangat ini ya, kemudian dari Jakmania sendiri komunitasnya sangat menjaga. Karena kalau ini sukses, seterusnya kita bisa bersama-sama Persija main di sini lebih sering lagi.
Rekan saya di Rizky Renardi di kawasan Senayan, Jakarta.
Rizky, selamat siang.
Sampai saat ini seperti apa dan sejauh mana persiapan dan juga pengamanan di sana, Rizky?
Ya, selamat siang Aziza Hanum.
Dan benar sekali saat ini Gelora Bung Karno Jakarta sedang bersiap-siap.
Untuk menggelar laga final Piala Presiden 2000.
Dan hari ini sebenarnya akan diselenggarakan.
Dua pertandingan, pukul 15.30 akan ada kick off untuk perebutan tempat ketiga.
Antara Sriwijaya FC melawan PSMS Medan.
Kemudian untuk laga pamungkas perebutan juara Piala Presiden.
Akan dimulai kick off pukul 19.30 antara Persija Jakarta tuan rumah melawan Bali United.
Berbicara mengenai pengamanan, memang saat kami selalu konferensi pers.
Menjelang laga final Piala Presiden, Kapolri Jenderal Tito Karnavian sempat mengatakan.
bahwa akan ada kurang lebih lima dua ratus sampai enam
200 sampai 6.000 personil gabungan TNI dan Polri untuk mengamankan area stadion.
Namun karena antusiasme supporter yang begitu tinggi dan melonjaknya jumlah penonton.
Personel keamanan pun ditambah menjadi 9.000 gabungan TNI Polri.
Dan juga ada unsur bantuan juga dari Dinas Perhubungan.
Kemudian juga dari Satpol PP dan juga dari Palang Merah Indonesia.
Dan berdasarkan pantauan kami sejak tadi pagi,
Memang personil gabungan TNI Polri.
Sudah mulai berada di kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan terdapat juga beberapa kendaraan taktis seperti water cannon dan juga barakuda disiagakan di sekitar stadion.
Dan berbicara mekanisme pengamanan, untuk pengamanan di kawasan Senayan ini dibagi menjadi tiga ring.
Ring 1 yakni dalam stadion, ring 2 kawasan di luar stadion tapi di dalam area Gelora Bung Karno.
Dan juga ring 3 berada di sekitar luar Gelora Bung Karno.
Dan memang untuk personel pengamanan lebih diketatkan di ring 2 dan ring 1.
Dan untuk supporter sepak bola sendiri yang saat ini sedang berada di kawasan Senayan.
Semua masih berada di luar area ring 2, yakni berada di ring 3.
Dan proses pengamanan, sterilisasi, dan juga pemeriksaan semua akan dilakukan di ring 2.
Di tempat saya berada sekarang, ini merupakan area ring 2 pengamanan.
Dan untuk acara sendiri akan dibuka pukul 15, dibuka dengan acara hiburan.
Dan dilanjutkan untuk kick off pertandingan perebutan.
Rizky, ini kan seperti yang kita tahu di sepanjang Piala Presiden ini.
Serdadu Tridatu ini tak terkalahkan dan bahkan Persija juga sempat dikalahkan begitu di fase grup.
Bagaimana dengan starting line up di final malam ini dari kedua tim?
Ya, Aziza Hanum, berbicara mengenai starting line up.
Memang itu semua belum dapat dipastikan saat ini siapa saja akan bermain.
Tapi tentunya supporter, penonton mengharapkan kedua tim dapat bermain baik.
Terutama Persija Jakarta.
Karena kita berbicara Persija Jakarta, Jackmania, supporter Persija.
Rindu lama menanti prestasi ataupun piala dari tim kesayangannya.
Ditambah lagi malam ini Persija akan bermain di tuan rumah di Jakarta.
Tentunya dukungan supporter dan juga antusiasme penonton yang akan datang ke sini.
Diharapkan akan membuat tuan rumah dapat memenangi pertandingan.
Namun jangan salah, Bali United juga telah mendatangkan 2.000 supporternya untuk malam ini.
Namun tetap supporter Persija The Jackmania diperkirakan akan datang ke Jakarta.
Dan jumlahnya akan melebihi 40 ribu personil.
Dan juga dapat saya informasikan mengenai tiket penjualan di lokasi Gelora Bung Karno Senayan Jakarta.
Yang dibuka pukul 10 pagi yang menjual 4.000 tiket.
Dan sampai siang ini diperkirakan semua tiket sudah habis terjual.
Namun untuk penonton yang telah berada di kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta,
Tidak usah khawatir, alternatif lain telah disediakan oleh panitia.
Yakni dua layar besar telah disiapkan yang berada di Plaza Timur dan juga yang ada di Plaza Utara.
Di tempat saya berada sekarang ini merupakan Plaza Utara.
Jadi ada dua layar yang sudah disiapkan dan semua dapat menonton pertandingan laga malam ini.
Baik Rizky, tungguin saya abis ini siaran selesai, saya langsung nyusul Anda ke sana.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari GBK Senayan, Jakarta.